Sabar, Tak. Tadi gue udah coba chat kok.
Gue yakin bentar lagi dia nyampe.
Kan kampus sama kafe ini deket banget jaraknya.
Belum mulai kan meetingnya?
Belum kok, Din. Gue nungguin lo kok.
Makasih udah nungguin.
Jadi kita tinggal datang aja ke lokasi.
Nom, jadinya konsep mana yang lo approve?
Terus lo kirim ke anak-anak Dead Flowers ya.
Kasih bocoran dong konsepnya apa.
Mengandung arti sama lagu-lagu yang lo nyanyiin, Ran.
Kayak misalkan ada contoh adegannya nih.
Ada laki-laki yang mau ngasih surprise ke pacarnya.
Pas ulang tahun.
Gue pengen adegan itu nanti bikin baper semua orang, oke?
Untuk talent ceweknya nanti udah ada?
Jelas ada lah.
Putri usus goreng.
Tuh kan, tuh kan.
Sekilas Naomi kayak kesel gitu kan.
Pas pangeran nyebut nama Putri.
Nih ya Ji, kayaknya sih.
Naomi ini udah nyiapin talent ceweknya.
Ya kan, Om?
Oh, kalau mau pakai Putri nggak apa-apa sih.
Ya, kalian kan gak perlu bangun chemistry lagi.
Gue tau kok kalau pangeran itu cinta banget sama Putri.
Naomi aja dukung pangeran sama Putri.
Kayaknya Atta beneran cuma overthinking doang.
Sampai nganggep Naomi modusin pangeran.
Bener tuh Nom, gue setuju.
Jadi kita nggak buang waktu untuk membangun chemistry lagi.
Gue akan bikin sesuatu di hari syuting video klip nanti.
Tunggu aja tanggal mainnya.
Bisa banget Naomi pura-pura gini.
Dari tatapan matanya aja gue bisa lihat kalau Naomi itu punya maksud terselubung.
Untung Naomi gak curiga kalau gue dari tadi ngawasin dia.
Nah, nanti gue siapin rundown sekalian sama schedule-nya ya.
Terus nanti gue forward ke kalian semua, oke?
Sambil nunggu jam kuliah.
Kalian pesen makanan aja, oke?
Kelihatan banget tau gak sih kalau Naomi itu diam-diam.
Curi-curi pandang ke pangeran.
Mau gak mau, gue harus ngomong nih sama Mel.
Mel, kita harus ketemu.
Mel, kita harus ketemu.
Oh my gosh, niat banget sih Ata.
Sampai ngajakin gue ketemu cuma buat bahas soal Naomi.
Nggak ada yang harus kita omongin tentang Naomi.
Gue tahu lo curiga sama Naomi. Gue pun juga begitu.
Gue yakin Naomi punya niat terselubung sama pangeran.
Oh my God, yang bener aja sih.
Apa sih? Ada apaan sih?
Kok lo kaget gitu mukanya?
Ya udah kali, Van, lo gak perlu tahu.
Orang gak ada sangkut pautannya sama lo juga.
Gak guna juga kali lo kepo.
Gue iyain apa enggak ya ajakan Nata?
Jangan-jangan Atta kayak gini karena mau jebak gue lagi.
Soalnya kan Dead Flowers semua deket sama Naomi.
Lo gak usah mikir yang aneh-aneh, Mel.
Gue gak mihak Naomi sama sekali.
Niat gue cuma pengen ketemu lo buat bahas tentang Naomi.
Penasaran sama gimana fake-nya Naomi.
Kan bagus kalau misalnya gue sama Atta bisa kerjasama buat bongkar kepalsuan Naomi.
Mel kok gak respon balik sih chat terakhir gue?
Padahal gue kan udah yakinin ke dia kalau gue tuh bukan di pihak Naomi.
Gitu sih. Santai aja.
Kali gue gak.
Atta kelihatan aneh banget lihat Naomi.
Din, meetingnya udah kelar belum?
Kalau udah, gue cabut duluan gak apa-apa kan?
Udah kok meetingnya.
Bentar lagi juga kita pada cabut.
Gue langsung cabut aja deh.
Ada tugas dari kampus ya.
Lah, lu ada kelas apa emang ya, Tak?
Makan dulu aja lah santai.
Ya udah itu masalah itu mah gampang, Ran.
Gue harus cabut sekarang nih, buru-buru.
Kenapa lagi tuh anak?
Pasti habis berantem sama cewek alien.
Ya tadi sih gitu, Ran.
Tapi nggak tahu deh bener apa enggaknya.
Lo gak makan dulu?
Siapa tahu yang Dinda bilang bener dia lagi berantem sama Citra.
Jadi mungkin sekarang Atta lagi nyamperin Citra buat nyelesain masalah.
LED.
makan aja dulu
Kamu dari mana?
Aku dari meeting sama Pak Remon.

Lydia habis meeting sama Pak Remon untuk membicarakan apa ya?
Jangan-jangan mereka membahas keterlibatanku dalam kasus Jaka.

Jadi jangan ada satupun orang yang boleh masuk.
Termasuk Pak Alex.
Tolong buka sebentar pintunya.
Aku pengen bicara sebentar aja.
Aku yakin Alex pasti panik waktu dengar aku habis meeting sama Pak Raymond.
Dia curiga kalau aku kasih tahu Pak Remon soal keterlibatannya dalam kasus Jaka.
Kalau aja kamu gak ninggalin aku sendirian di saat aku sedang kesulitan menghadapi kasus ini.
Mungkin sikap aku ke kamu gak akan seperti ini, Lex.
Sayangnya, kamu terlalu pengecut.
Di saat aku membutuhkan bantuan kamu.
Kamu malah kabur dan coba lepas dari tanggung jawab.
Dan sekarang aku akan bikin kamu hidup dalam ketakutan seperti yang aku pernah rasain sebelumnya.
Aku akan bikin kamu jatuh sampai kamu gak bisa bangkit lagi.
aku akan bikin kamu jatuh sampai kamu gak bisa bangkit lagi